Panas, tidak ada hujan, tidak ada angin, tiba-tiba rumah masuk air.
Masuk air waktu itu di rumah sekitar sepinggang deh.
Sepinggang sampai sedada.
Saya tidak sempat menyelamatkan barang-barang.
Kenapa tidak ada pemerintah?
Dini dari pemerintah.
Kenapa tidak ada early warning systemnya?
Nah, itu saya berpikir ini harus ada yang harus dilakukan.
Kita harus melakukan.
Info di hulu sungai.
info di hulusung air
Merana, lelah, dan terbiasa.
Kata ini pun belum cukup untuk menggambarkan keadaan masyarakat Kota Bekasi dan Kabupaten Bogor yang kerap dilanda bencana banjir.
Bukan hanya banjir biasa, tapi banjir besar hingga 4 meter yang menggulung seisi rumah dan menyesakan hati.
Banjir memang kerap dialami warga setiap tahun.
Namun dalam 6 tahun terakhir, terjadi 3 banjir besar yang melanda wilayah pinggir ibu kota ini.
Yaitu April 2016, Januari 2020, dan yang terakhir pada Februari 2020.
Di Kota Bekasi misalnya.
Berdasarkan data dari BPBD Kota Bekasi pada April 2016, 89 titik di 12 kecamatan terendam banjir.
Di tahun 2020, 93 titik di 12 kecamatan terendam banjir.
Namun di tahun 2020 ini banjir terjadi lebih parah dan bahkan menelan korban jiwa sebanyak 12 orang karena terbawa arus hingga tersetrum listrik.
Di Februari 2022, banjir juga kembali menggenangi Kota Bekasi dan perbatasan Kabupaten Bogor yang letaknya saling berdekatan.
Di Desa Bojongkulur, Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor salah satunya.
Banjir merendam perumahan dan menyisakan lapisan lumpur tebal yang pembersihannya pun masih dilakukan hingga di minggu ketiga pasca banjir.

RW yang ada di perumahan yang letaknya di bawah itu tinggal menyisakan 3 RW saja yang tidak terkena banjir.
Artinya dari 29 RW itu 26 RW terdampak banjir.
Datangnya banjir dari hulu tidak dapat dicegah, namun persiapan dapat dilakukan.
Masyarakat mendapatkan informasi peringatan dini banjir dari komunitas peduli Sungai Ciliwung.
Cileungsi dan Cikeas atau.
KP2C. Ketika sekarang ada KP2C, ini pengaruhnya apa, Pak? Ya, KP2C.
Itu adalah sangat menolong khususnya bagi saya dan juga lingkungan sini.
Karena kami mendapatkan informasi yang dikoordinir oleh KP2SA itu sekitar 4 jam atau 3 jam sebelumnya air datang ke tempat kami.
Jam, 3 jam itu adalah waktu yang sangat lama dan bisa menyelamatkan.
Barang-barang kami yang berharga, contohnya mobil, motor, dan lain-lainnya.
Itu 4 jam sangat berguna bagi saya.
KP2C didirikan pada tahun 2016 dengan misi hidup aman dan nyaman bersama sungai.
Di tengah solusi permanen yang belum kunjung datang.
Langkah diambil oleh KP2C di Prabencana dengan membuat sistem peringatan dini banjir dan melakukan pelestarian sungai.

Diketuai oleh Puarman, warga Villa Nusa Indah Kabupaten Bogor yang ikut merasakan dampak.
Banjir besar. Walau dibentuk pada tahun 2016, sistem peringatan dini ini sudah ia bangun.
Sejak tahun 2005. Hal ini berangkat dari pengalamannya ketika baru 4 bulan.
Pindah ke wilayah ini dan merasakan banjir yang tiba-tiba datang di saat tidak ada hujan.
Terik, panas, tidak ada hujan, tidak ada angin, tiba-tiba rumah masuk air. Selama banjir saya
Berpikir, kan nggak ada hujan ya. Kalau nggak ada hujan, berarti kan banjirnya dari hulu sungai.
Kalau banjir dari hulu sungai, pasti ada proses perjalanan air dong menjelang ke hilir kan. Nah, kalau
Ada proses perjalanan berarti kan panjang waktunya gitu kan. Nah, pertanyaannya adalah dari waktu yang
Panjang tadi, kenapa tidak ada pemberitahuan dini dari pemerintah?
Hari keempat setelah banjir, saya telusuri sungai ini dari hilir sampai ke hulu, hulu hilir sampai.
Ke hulu. Nah, di sekitar Jembatan Wika namanya di Tanjung Udik, saya berkenalan dengan masyarakat.
Sekitar, mau nggak Pak bantu kami di bawah? Bantunya gimana? Kalau ada air sungai naik,
Tolong kami diinfokan. Ya. Kalau tinggi muka air naik, tolong saya di SMS. Gitu kan. Nanti Bapak saya bantu.
Pulsanya, saya bilang gitu kan. Usahanya pun berbuah hasil. Informasi yang Puarman dapat.
Warga di hulu Sungai Cileungsi. Hal yang sama ia lakukan untuk Sungai Cikeas yang juga
Berpengaruh terhadap banjir di wilayah ini. Selama kurang lebih 11 tahun, Warman bergerak seorang diri.
Seiring waktu, dari belasan warga yang ia infokan berkembang menjadi puluhan hingga kini berjumlah.
Ribuan. Kalau seandainya ada ketinggian air yang berlebih, info tadi saya bagi-bagi ke teman-teman. Tadinya.
Cuma tetangga-tetangga aja. Nah, satu orang, dua orang, tiga orang, empat orang, lima orang, sampai 10 orang gitu kan. Nah, lama-lama menyebar.
Dari lingkungan RT menjadi RW. Kemudian waktu di Villa Nusa Indah ada namanya mailing list ya. Dulu ada.
Mailing list Yahoo ya. Udah, saya share melalui itu kan, mailing list Yahoo. Masyarakat yang terima lebih
Banyak lagi. 2016, setelah banjir besar 21 April 2016, ada teman saya ngomong, Pak Puarman, namanya Pak Anton.
Ya, almarhum Pak Anton. Kayaknya Pak Pang kecapean deh. Kalau tiap sebentar banjir ditanya masyarakat.
Tentang tinggi muka air. Nah, gimana kalau kita bentuk komunitas gitu lah. Oh, betul juga. Gitu.
Nah, itu dilakukan oleh teman saya namanya Pak Anton ya, sekarang meninggal dia.
Udah, seminggu kemudian kami bentuklah KP2C. KP2C pasnya 5 Maret ya, 5 Maret 2016, saya, Pak Anton.
Tadi, almarhum Pak Ganjar, Pak Tomo yang tadi, sama satu lagi Pak Ferry.
KP2C pun berkembang dan di awal tahun 2020 sudah beranggotakan 32.000 anggota yang tersebar di
Sepanjang Sungai Cileungsi, Cikeas, dan Kali Bekasi. Anggota KP2C merupakan warga korban banjir yang
Lelah namun tidak.
Pasrah dengan bencana langganan banjir yang kerap menghantui. Banjir yang mengenangi wilayah ini.
Memang sangat kompleks penyebabnya. Sudah terjadi sejak dulu, namun kini semakin parah. Pembangunan.
Pembangunan di hulu hingga hilir sungai juga menjadi faktor utama karena mengurangi kemampuan.
Resapan air. Sekarang kalau misalkan tadinya ketika hutan masih banyak, itu dari hujan yang
Kawasan permukiman, jadi kawasan industri, maka ini kondisinya akan berubah dan mungkin malah.
Jadi kebalikannya. Nah, ini kami punya beberapa kajian yang menunjukkan kecenderungan itu. Jadi
Misalkan debit banjir yang tadinya itu hanya sekitar 50 meter kubik per detik.
itu berubah menjadi sekitar tujuh puluh lima
i sortie and importa per ixt'dunga jealous dan ini tidak dapat dibahas per hal seolah olah
Bar berwarna hijau menandakan lahan hijau, sedangkan yang berwarna merah menandakan lahan bangunan yang dibangun.
Perumahan, permukiman, industri mengisi bagian dari hulu hingga hilir baik di Sungai Cileungsi, Cikeas, dan Kali Bekasi.
Tentu solusi terkait ini tidaklah mudah, namun semua bisa diatasi bersama dengan dukungan seluruh lapisan dari pemerintah dan masyarakat.
Ujung dari semua ini berdampak pada banjir yang harus ditanggung oleh masyarakat di hilir.
Solidaritas dan gotong royong menjadi pondasi kuat hidup berdampingan dengan banjir.
Menunggu solusi permanen yang diharapkan segera hadir.
KP2C juga rutin melakukan susur sungai.
Sumbatan-sumbatan yang sudah ada itu langsung dibersihkan, tidak sempat menumpuk.
Itu mencegah terjadi banjir bandang.
Sungai Cilengsi dan Cikeas adalah dua sungai yang nantinya bertemu dengan Kali Bekasi.
Gunung Gelis adalah hulu dari Sungai Cikeas dan Gunung Pancar adalah hulu dari Sungai Cileungsi.
Keadaan sungai dan Kali Bekasi dari tahun ke tahun pun berubah.
Sedimentasi lumpur di sungai kini.
Semakin tebal sehingga tinggi muka air semakin naik.
Sedangkan berdasarkan informasi yang didapat dari KP2C.
Pengurukan sungai belum dilakukan lagi sejak
Tanggul-tanggul di sepanjang aliran sungai dan kali sudah tidak mampu menahan tekanan debit air yang begitu tinggi ketika banjir datang.
Sistem peringatan dini KP2C mendata jalannya air yang datang dari hulu Cileungsi dan Cikeas.
Ada 7 titik yang dipantau.
CCTV KP2C.
Dari pos pantau di Cibongas yang dialiri Sungai Cileungsi, butuh waktu 6 jam untuk air sampai di titik pertemuan dua sungai.
Sedangkan untuk Sungai Cikeas membutuhkan waktu
Panjang. Pak, tim divisi media sosial ini bekerjanya gimana Pak dalam menginformasikan early warning systemnya?
Ini kan ada 7 titik.
Apakah tujuh-tujuhnya diinfokan?
Kita menginfokan hanya 6 titik.
Titik kita ini infokan dari jalurnya Sungai Cileungsi.
Dari hulunya Cibonga sama Cileungsi.
Kemudian di jalur Sungai Cikeas itu kita di Cibinong sama di Cikeas.
Kemudian di P2C kita, karena kita ada dua.
Sebenarnya tiga, tapi kita infokan dua.
Yaitu di yang untuk ke telemetri sama view-nya.
Dalam keadaan normal, informasi pemantauan dilakukan 3 kali sehari.
Namun akan meningkat intensitasnya ketika terjadi kenaikan muka air.
Adapun pengaturan siaganya dibagi menjadi empat, yaitu normal, siaga 3, siaga 2, dan siaga 1.
Kalau yang siaga 3 itu biasanya air sungai itu sekitar setengah meter sampai 1 meter di bawah permukaan jalan.
Jadi siaga 3, air sungai itu lebih kurang setengah meter sampai 1 meter di bawah permukaan jalan.
Tapi sungainya sudah penuh.
Kalau siaga 2, air sungainya sudah penuh got.
Sudah penuh saluran, bahkan lu berjalan sedikit.
Belum berjalan. Itu siaga 2.
Kalau siaga 1 sudah masuk rumah.
Jadi masyarakat sudah paham, kalau siaga 3 masih boleh agak santai.
Tapi kalau sudah siaga 2, nggak bisa santai lagi. Sudah harus melakukan evakuasi-evakuasi mandiri.
Selain sistem peringatan dini.
Langkah yang juga dilakukan oleh KP2C adalah melakukan pelestarian sungai.
Hal ini dilakukan dengan kegiatan susur sungai bersama.
Kami pun menyusuri Sungai Cikeas.
Untuk melakukan susur sungai, kami harus memastikan aliran air dalam keadaan aman.
Dan tidak ada banjir dalam beberapa jam mendatang.
Susur sungai dilakukan dengan pembersihan sampah.
Sampah yang ada di sini beragam bentuknya.
Mulai dari sampah rumah tangga hingga yang menjadi masalah besar adalah sampah bambu.
Jadi susur sungai, KP2C juga rutin melakukan susur sungai.
Susur sungai dilakukan ada beberapa tujuan.
Yang pertama, untuk melihat kerusakan sungai, Mbak.
Kan sungai ini udah berubah ya.
Ada yang pinggirannya sudah bolong.
Kemudian sumbatan-sumbatan sampah bambu dan segala macam gitu kan.
Itu manfaat susur sungai dilakukan.
Yang kedua, itu mencegah terjadi banjir bandang.
Jadi dengan seringnya kita melakukan susur sungai.
Itu mencegah terjadinya banjir bandang.
Mbak tahu banjir bandang?
Banjir bandang itu adalah.
Begitu sungai itu mampet oleh sampah.
Baik sampah bambu, sampah kayu dan segala macam.
Lama-lama kan numpuk, numpuk, numpuk, numpuk ya.
Begitu nanti air besar.
Bendung ini jebol.
Jebol, tiba-tiba brah ke bawah.
Itu yang dinamakan banjir bandang.
Nah, tapi dengan kita rajin melakukan susur sungai.
Sumbatan-sumbatan yang sudah ada itu langsung dibersihkan.
Tidak sempat menumpuk.
Selain itu, susur sungai juga dilakukan untuk memetakan kerusakan sungai.
Seperti bantaran sungai yang hampir ambles.
Dan pemetaan tanggul-tanggul yang sudah rusak.
Selain permasalahan di saat banjir.
Permasalahan lain adalah pencemaran sungai.
Yang menimbulkan bau yang parah.
Untuk Sungai Cileungsi itu persoalan.
Pencemaran yang lebih kepada industri, Mbak.
Lebih kepada industri.
Dan biasanya itu pencemaran yang terjadi yang paling hebat.
Ketika musim kemarau.
Karena ketika air menyusut ya.
Itu terlihat potensi yang sedemikian rupa.
Dari limbah industri yang kali atau ke sungai Cileungsi. Wih, ini deh yang dibuang ke Sungai Let tuh. Siapa yang ngopi pagi tadi nih? Dibuang nih ke sungai.
Nah, ini menjadi persoalan karena hampir setiap tahun.
Begitu sering Sungai Cileungsi itu tercemar.
Hampir setiap tahun.
Bahkan sering dijumpai ikan sapu-sapu itu mati dalam jumlah banyak.
Bahkan mungkin boleh dibilang ribuan.
Nah, jadi ini persoalan yang menahun.
Yang mungkin yang kronis.
Semua informasi yang didapat dari kegiatan susur sungai ini.
Kemudian disusun untuk dikoordinasikan dengan pihak pemerintah.
Untuk dilakukan penanganan.
KP2C senantiasa berkoordinasi dengan BPBD dan pemerintah kota.
Dalam permasalahan banjir.
Ada komunikasi dengan kita.
Kalau namanya di bencana kan ada relawan ya.
Relawan juga apa sama.
Relawan peduli yang pada saat kejadian bencana kalau relawan kan.
Pada saat kejadian turun ke lapangan ikut membantu.
Ikut evakuasi kalau relawan.
Sama kalau KP2C kan dari sebelumnya.
Sebelum itu ada banjir, menginformasikan.
Bahwa ketinggian air di Cibongas sekian.
Di Bogor sekian, Cileungsi sekian gitu.
KP2C menyadari banjir merupakan permasalahan yang harus ditanggulangi.

dan dicari solusinya bersama
Masyarakat dan pemerintah harus saling mengingatkan.
Bergerak beriringan agar permasalahan banjir tak lagi datang. Nanti begitu tinggi muka air dari hulu naik, dia akan membuat material ini nggak mudah ini membersihkannya dan sangat sulit.
Tujuannya buat apa airnya ditahan atau dibendung?
Supaya secara gravitasi alami.
Airnya mengalir ke saluran PDAM.
Kalau tinggi muka airnya diturunkan 2 meter permanen.
Otomatis daya tampung sungainya akan bertambah.
Setiap pagi, siang, dan malam.
Warga mendapat update informasi terkait tinggi muka air dan cuaca.
Di akun media sosial KP2C.
Hal ini cukup membuat tenang sementara waktu.
walaupun puluhan ribu warga di sini berada di kota ini
Hari-hari tanpa berpikir kapan banjir akan datang tiba-tiba.
KP2C menyadari peringatan dini saja tidaklah cukup.
Masyarakat menginginkan penanganan dan solusi.
KP2C pun menjadi jembatan antara masyarakat dengan pemerintah.
Komunikasi juga terjalin antara KP2C dengan Balai Besar.
Wilayah Sungai Ciliwung dan Cisadane atau BBWSCCPUPR.
Respon cepat diberikan terhadap permasalahan.

di sekitar kota ini

untuk menanggulkan dan menanggulkan

untuk menanggulkan hal hal tersebut

Dan membuat tanggul sementara.
Namun solusi permanen tentu dibutuhkan.
KP2C telah menyuarakan normalisasi sejak tahun 2016.
Dengan melakukan pelebaran, pengerukan, dan penanggulan permanen.
Hal ini pun berbuah hasil.
Di tahun 2021, normalisasi mulai dilakukan di Kali Bekasi.
Dan hingga kini masih dalam proses pengerjaan.
Namun, normalisasi tidaklah cukup di hulu.
Tapi juga diperlukan di hilir Cilengsi dan Cikeas.
Hal inilah yang kini sedang diperjuangkan.
Kalau untuk yang permanen.
Siklus dari tahapan pembangunan.
Yaitu yang kita sebut dengan Sitlakom.
Untuk kasus Cileungsi Cikeas.
Jadi saat ini kita sudah pada tahap yang ketiga.
Survei investigasi sudah, desain sudah.
Sehingga untuk ke depan adalah land acquisition atau pembebasan lahan.
Nah, untuk pembebasan lahan ini memang kami sangat mengharapkan.
Peran dari pemerintah daerah.
Untuk bisa menyediakan lahannya.
Untuk kami kemudian bisa melaksanakan construction-nya.
Dorongan percepatan normalisasi terus dilakukan.
Salah satunya dengan menyelenggarakan kegiatan diskusi sungai.
Dan pembuatan petisi untuk presiden dan pemerintah.
Agar segera merealisasi program normalisasi di tiga sungai.
Hingga pertengahan Maret, petisi sudah ditandatangani lebih dari 9.000 orang.
Dari target 10.000 orang.
Di sisi lain, KP2C menyadari proses normalisasi ini membutuhkan waktu yang lama.
kp dua c pun memperhatikan proses normalisasi ini membutuhkan waktu yang lama
Pun memberikan usulan solusi cepat dan mudah.
Untuk mengurangi besarnya dampak banjir.
Yaitu dengan revitalisasi Bendung Bekasi.
Pembuatan bendung memang menjadi langkah penanggulangan banjir.
Namun pada prakteknya, kini Bendung Bekasi juga dimanfaatkan untuk saluran PDAM.
KP2C berharap tinggi muka air di bendungan dapat diturunkan bukan hanya saat banjir.
Tapi juga pada keadaan normal.
Penurunan muka air dapat dilakukan bertahap.
Dan pemanfaatan air untuk PDAM dapat menggunakan pompa.
Ketinggian muka air di sana ditahan 18,5 meter di atas permukaan laut.
Tujuannya buat apa airnya ditahan atau dibendung?
Supaya secara gravitasi alami airnya mengalir ke saluran PDAM.
Kalau airnya turunkan 50 cm aja, PDAM-nya nggak berfungsi, nggak jalan.
Kita minta supaya tinggi muka air ini diturunkan permanen 2 meter.
Kalau tinggi muka airnya diturunkan 2 meter permanen, otomatis daya tampung sungainya akan bertambah.
Besar harapan masyarakat bahwa solusi solusi yang direncanakan bisa segera terlaksana.
Koordinasi selama pengerjaan dan penginformasian kepada warga juga diharapkan ada.
Ya, harapan kita, kita berterima kasih.
Kepada KP2C kita bersinergi supaya.
Pondok Mitra Lestari maupun tetangga sebelah PPA dan Jaka Setia sebelah.
Saya kira terbebas dari banjir ini, dari ancaman banjir setiap tahun.
Peran serta masyarakat dari hulu hingga hilir juga tidak kalah penting.
Hal ini dapat dilakukan dengan tidak membuang sampah sembarangan ke aliran sungai.
KP2C menjadi bukti dan contoh bagaimana seharusnya fungsi masyarakat menangani permasalahan lingkungan yang ada.
Hal ini menjadi gambaran bahwa menunggu bukanlah solusi dan bukan hanya bersuara, tapi juga memberi aksi.
terhadap masyarakat yang berhasil menangani permasalahan yang ada